Calon Wakil Presiden nomor urut 2 Sandiaga Uno batal melaporkan Ratna Sarumpaet usai berbohong tentang kabar penganiayaan yang dia alami.
Sandiaga juga menambahkan Ratna sebelumnya sempat bertemu Kwik Kian Gie sebelum bertemu Prabowo.
Adapun pertemuan ini membahas sejumlah penggalangan dana yang dilakukan Ratna.
Baru kemarin setelah kejadian Pak Kwik telepon saya, dia di Singapura.
Pak Kwik bilang saya lupa kasih tahu Sandi.
Bu Ratna juga sempat datang ke dia.
Ya, harapan-harapan Bu Ratna tentang dana-dana, kalau nggak salah dana kerajaan atau apa yang luar biasa banyaknya gitu.
Dokumennya hampir 1 meter di kantornya Pak Kwik.
Dia sampaikan itu dia khawatir nanti akan mengganggu kinerja Bu Ratna sebagai juru kampanye nasional.
Dan itu perlu diperhatikan oleh Pak Prabowo.
Dan hal yang sama juga dilaporkan Pak Kwik ke.
Ke Pak Prabowo juga.